Selama ada aku, kadipaten ini akan aman.
Masa pahlawan pakai topeng? Tapi bagus, ambil aja.
Gak jadi. Bisa juga ditukar sama barang. Nah, sebentar. Ini. Nah, suling emas ini.
Siapa tadi yang lempar batu?
Oh, dasar anak-anak nakal.
Ya, bos, ada sakit. Sakit.
Biar saya betulkan genteng rumah Bapak yang pecah itu.
Suling itu hanya bisa dipakai oleh orang yang memiliki kebersihan hati.
Jika dipakai oleh orang yang memiliki hati yang jahat, maka akan terjadi kekacauan.
Tepat. Toleh, apa saja sih kehebatan?
Aku nggak tahu.
Le, aku terbang, Le.
Le, aku
Terbang. Aku terbang nih. Asik.
aku terbang le
Mengambil sulingmu.
Ya, Le. Atau jangan-jangan.
Di sulingmu ada peta harta karun, Le.
Mana mungkin di dalam suling ada.
Ada mainan baru ini.
Iya. Ayo dipilih mau yang mana? Kamu yang mau yang mana?
Silakan, Nak, dipilih mainannya.
Selama ada aku, kadipaten ini akan aman.
Masa pahlawan pakai topeng?
Tapi bagus, ambil aja.
Gak jadi. Bisa juga ditukar sama barang. Nah, sebentar. Ini.
Seruling ini sudah menjadi teman saya.
Ya, kalau begitu tidak apa-apa.
Ini berapa harganya?
Kalau itu agak mahal, Nak.
Satu keping emas harganya.
Tapi kamu tidak usah khawatir.
Kamu bisa tukar boneka itu.
Dengan seruling teman kamu tadi.
itu aja deh pak
Pak.
Kamu tahu kan hubunganku dengan Mas Supa?
Jadi kamu tahu kan, kamu harus berbuat apa ketika bertemu dengan dia.
Di pasar.
Kejadian apa, Rasaulan?
Kamu jangan pura-pura tidak tahu. Aku selama ini sudah cukup sabar. Tapi kali ini kamu sudah keterlaluan.
tapi rasa ulang aku bena kah
Kadipaten ini sedang membutuhkan seorang pekerja pembuat senjata.
Apa kamu bersedia bekerja di sini?
Saya sangat senang atas tawaran yang Kanjeng Adipati berikan.
Akan tetapi saya masih punya kewajiban.
Untuk menyerahkan senjata pesanan ini kepada Raden Sahid.
Menurutku sebaiknya kamu tetap tinggal di sini.
Toh nanti juga Raden Sahid akan kembali ke sini.
Bumi ini begitu luas.
Apa kamu yakin bisa menemukan Sahid?
Pada kamu.
Aku membawa makanan untuk Mas Supa.
Sini, biar saya aja yang bawa.
Kenapa masih di sini?
Ini.
Makanan.
kau sengaja juga

Silahkan.
tidak bisa memberiwasan

Aku bisa membakar.
Rumah-rumah.
dari belakang ini
Pengikutmu.
Kebakaran! Kebakaran!
Suara apa itu?
Sepertinya ada orang minta tolong.
Hentikan yang kau lakukan.
Jangan pernah ikut campur.
Sapinya telah mati karena hujan.
Terima kasih, Sunan.

padahal aku sudah bahaya
Selalu diberi kesehatan.
Semua asli dari pohon keramat.
Bisa membuat usaha makin lancar.
Pohon keramat dari Kampung Mulia.
Di ujung jalan sana.
Apa semua penduduk kampung ini?
Menghormati pohon itu.
Bukan cuma menghormati, Tuan.
Tetapi pohon itu juga disembah, Tuan.
Aku harus meluruskan akidah orang-orang di sini.
Itu uang buat Bapak.
Saya ikhlas memberinya.
Gunakanlah itu buat modal membuat usaha yang lain.
Jangan seperti ini.
Buatlah usaha yang mendapatkan manfaat.
Bukan mudarat seperti ini.
agua kita kakinyajak bernafas

mungkin akan lebih limpah
semua baru berakhir seperti ini